Siapa yang kangen dengan masakan Jawa Tengahan? Buat kalian yang ada di area Jabodetabek,
Nggak usah jauh-jauh karena di Jakarta di sini lagi ada Malioboro Food Festival, tepatnya di Blok
Square. Makanan berat ada, cemilan sampai dengan minuman khas Jawa Tengah bisa ditemuin di sini.
Daripada ngebayangin doang, langsung aja kita antri.
Dasar nangka dan santan ini salah satunya. Ya, gudeg. Mungkin gudeg sering kita temui di
Jakarta. Tapi gudeg yang antriannya ramai ini didatangkan langsung dari Yogyakarta.
Hanya untuk mengobati kerinduan.
Namun, ada juga gudeg lainnya, yaitu gudeg Malioboro dan gudeg Ceker Solo.
Untuk yang ingin mencicipi sate, ada juga sate sapi Pak Kempleng Ungaran dan sate klatak Imogiri.
Ya, sekarang saya nyobain.

Jakarta. Ini sepanjang saya cari di Jakarta belum nemuin ya sate kayak gini. Ini baru saya temuin di
Festival ini. Dan yang berbeda dengan sate-sate biasanya, di sini dia tutup satenya pakai jeruji.
Besi sepeda. Katanya sih supaya meresap dagingnya itu lebih matang lagi ke dalamnya. Sesuai namanya.
Klatak. Jadi karena pakai besi kalau dibakar bunyinya klatak-klatak. Makanya.
Selain kelatak, saya juga mencicipi cemilan jenang gempol yang pedagangnya juga langsung didatangkan dari
Yogyakarta. Halo Mas, mau dong satu. Satu sekarang? Iya. Oke. Ini apa nih, jenang gempol? Jenang gempol dari Jogja. Mas langsung
Dari Jogja datang ke sini? Wow, cuman untuk acara ini? Oke, terima kasih.
Udah jadi jenang gempol. Jadi kalau dilihat ini ada cendil, bubur sumsum sama gempol. Jadi
Nasi yang digempolin, makanya namanya jenang gempol. Kita cobain.
Selain itu, ada juga kue serabi, lumpia Semarang, hingga dawet ireng Purworejo.
Malioboro Food Festival ini digelar di Blok M Square, Jakarta Selatan.
Pengunjung yang hadir pun merasa bernostalgia dengan makanan khas asal Jawa Tengah yang ada di sini.
Balik lagi ke zaman dulu ya. Jadi kayak ingat zaman-zaman yang masih tinggal di Jawa Tengah kayak gitu.
Iya, emang aku kan datang dari Bekasi, terus sengaja mau keliling-keliling, soalnya dapat info ada acara ini gitu kan.
Jadi cobain aja sekalian kuliner-kulineran di sini. Gitu.
Malioboro Food Festival digelar selama 4 hari sejak 19 Desember hingga 22 Desember 2019.
Eits, tapi hati-hati ya, untuk yang punya riwayat kolesterol dan asam urat tetap harus kontrol makan.
Sandra Insanasari, Himawan Amri, Jakarta.